Ratusan sopir angkutan kota di Sukabumi menggelar aksi mogok dan menutup jalan.
Serta melakukan sweeping terhadap pengemudi ojek dan taksi online.
Para sopir angkot ini menolak angkutan online karena membuat penghasilan mereka turun drastis.
Rencananya para sopir angkot ini akan melakukan mogok massal hingga 3 hari ke depan.
Sejumlah armada milik BPBD dan Kepolisian Polres Sukabumi Kota.
Dikerahkan untuk mengangkut para pelajar dan warga yang terlantar.
Karena aksi mogok ratusan sopir angkutan umum hari Senin.
Beberapa penumpang harus menunggu selama berjam-jam dan merasa kecewa.
Dengan adanya aksi mogok transportasi umum tersebut.
Angkutan Kota Sukabumi mogok beroperasi dan berunjuk rasa di kantor Dinas Perhubungan Kota Sukabumi. Mereka juga menutup Jalan Arif Rahman Hakim Kota Sukabumi. Tuntutan mereka adalah dibubarkannya ojek online yang beroperasi di Kota Sukabumi. Mereka juga melakukan sweeping terhadap ojek atau taksi.
Sejak beroperasinya angkutan online itu.
Dengan adanya ojek online dan taksi online, jadi menurun pendapatan kita.
Kita tanggal 11 Juli 2017 pernah perwakilan setiap angkot ke wali kota.
Tapi sampai sekarang udah 21 hari tidak ada keputusan.
Makanya mengadakan demo seperti ini.
Ya mungkin cuma itu aja. Intinya mah dari.
08 mungkin semua jalur lah menolak diadakannya ojek online itu.
Sementara itu, Kepala Dinas Perhubungan Kota Sukabumi,
Berjanji akan memanggil perusahaan online.
Agar mematuhi aturan-aturan yang berlaku.
Rencananya aksi mogok akan berlangsung hingga 3 hari lamanya.
Tim Liputan, Transmedia.